Kegiatan usaha makanan, rumah makan, restoran, kafe diperbolehkan untuk tetap beroperasi.
Tetapi tidak diperbolehkan untuk menerima pengunjung makan di lokasi.
Jadi pesanan diambil, pesanan diantar, tapi tidak makan di lokasi.
Karena kita menemukan di tempat-tempat inilah terjadi interaksi yang mengantarkan pada penularan.